Lasagna, mie, dan calamari ini tersaji dengan tampilan yang cantik.
Siapa sangka, semuanya terbuat dari raw food atau bahan mentah minim pemanasan.
Yang diambil langsung dari kebun permakultur milik Chef Made Runata.
Sinar mentari memberi kehangatan pada ragam tanaman pangan di kebunnya.
Di hari yang cerah itu, Chef Made mengajak saya memetik bahan makanan untuk diolah menjadi hidangan.
Tapi kita cari yang ini kebetulan ada ini.
Nah, lihat nih.
Toh, ya kan?
Oke. Kita petik kan?
Nah, Oke. Ini saya pegang.
oke ambil tisu kan
Selain labu, ada pula terung dengan warna yang sangat mencolok.
Lihat tuh. Warnanya keren banget.
Ini ungunya tajam banget ya warnanya. Ya.
Ini ngambilnya berarti tinggal digunting ya?
Iya, tinggal digunting.
Jarak antara tanaman yang satu dengan yang lain tidak berjauhan.
Hanya dibatasi sabut kelapa.
Melingkar sebagai pembatas.
Semua hidup rukun bertetangga berbagi unsur hara, air, dan sinar matahari.
Permaculture itu kita bisa nanam tomat seperti itu kan.
Ya, bersebelahan dengan timun, bersebelahan dengan lettuce.
Artinya dia saling membantu.
Dia akan saling membantu.
Kalau ada bugnya datang, apa namanya, binatang yang mau makan ini.
Mungkin ini, oh nggak usah datang ke sana karena ini ada ini gitu loh.
yang nggak cocok dengan tubuhan ini
Dengan ini gitu loh.
Ahli permakultur Institut Pertanian Bogor Fahrizal Narj menuturkan,
Pada prinsipnya, permakultur mengadopsi konsep keragaman hayati yang ada di hutan.
Permakultur itu memimikri, mengikuti, mengcopy paste keberagaman yang ada di dalam hutan.
Ke dalam prinsip desainnya.
Sehingga begitu keberagamannya ditingkatkan,
Tingkat kemantapan dia dan kestabilan dia sebagai sebuah sistem semakin tinggi, semakin
Sesekali saya menemukan bekas gigitan serangga yang memakan buah.
Ya, proses organik tidak menggunakan pestisida.
Sehingga setiap organisme yang hinggap diberi kesempatan yang sama untuk hidup.
Filosofinya pun mungkin juga dalam kehidupan sehari-hari ya, Chef ya.
Kita hidup berdampingan sama siapa saja.
Kita kan butuh hidup. Kalau kita bisa hidupkan tanah ini, berarti ulat tanah itu kan hidup di bawah.
Itu memberikan dia kesuburan.
Ih, seger banget ininya ya.
Nah, tuh, coba lihat.
Efek jangka panjang metode permakultur tak main-main.
Keberlangsungan ekosistem hingga kemandirian pangan dapat terwujud.
Memiliki halaman pekarangan yang secara produktif itu memberikan makanan.
Maka tidak ada isu.
Kekurangan terhadap pangan.
Ya. Malah kita.
Kita punya.

Saya ditutup dengan memetik sirsak.
Ini yang tadi sudah kita petik ya, Chef.
Ya, ini yang kita sudah Banyak.
Nih sudah macam-macam isinya. Wih, akan.
Kita olah bareng-bareng.
Kita nanti akan olah, kita ada ini.
Apa sih, Chef, sebenarnya manfaat dari konsep farm to table itu?
Oke, satu kalau kita bicara masalah farm to table.
Berarti ada keuntungan yang kita bisa ambil di sana.
Artinya secara nutrisi dan secara freshness itu ada di sana.
Dan kita juga tidak akan membutuhkan chiller lagi.
Gitu istilahnya kan, chiller kita untuk ada di kebun kita sendiri.
Apa yang kita butuhkan kita ambil dan kita dengan segera kita masak atau kita buat sesuatu.
Akhirnya kita mendapat nutrisi yang full di sana, Maksimal ya.
Resep yang dikembangkan Chef Made tak hanya pada bahan dasarnya saja.
Tetapi juga bumbu racik dan saus mayones.
Ia olah dari bahan mentah atau raw food.
Ada asam, ada salty, ada manis.
Aftertaste-nya yang bikin dia seperti di tenggorokan itu masih bersisa itu apanya yang membuat dia rasanya bertahan di situ?
Bila selama ini raw food identik dengan rasa yang kurang menggugah selera,
Namun tidak dengan kreasi Chef Made.
Ia berhasil membangun cita rasa seperti nuansa daging, saus, hingga rasa menyerupai hidangan laut. Iya. Lanjut. Oke. Oke.
Ya, silakan, silakan. Ya, silakan.
Sambil ngunyah, saya sambil ngedengerin crush, crush, crush dari gigitan saya sendiri.
Cita rasa olahan Chef Made membongkar persepsi memori kita tentang makanan mentah.
Vegan calamari ini misalnya.
Biasanya calamari berupa cumi-cumi, Chef Made mengolah kelapa kenyal diberi sensasi rasa rumput laut yang membuat saya takjub.
Rasanya persis seperti menggigit cumi-cumi.
Apa yang saya dan Chef Made olah tentu menghasilkan sampah sisa makanan.
Semuanya dikembalikan ke kebun permakultur dalam bentuk kompos.
Siklus itulah yang menjadikan kebun permakultur bertahan.
Jadi pupuknya pun semua Semua natural.
Dari bahan mereka sendiri.
Betul, dari bahan mereka sendiri.
Apa yang kita ambil, kita punya trimmingnya, sisanya kita kembalikan lagi, kita olah kembali.
Chef Made percaya tumbuhan punya cara berkomunikasi dengan manusia.
Komunikasi itu dimanifestasikan lewat hasil pangan yang terus berproduksi.
Asalkan tangan-tangan manusia merawat mereka dengan sepenuh hati.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Ubud, Bali.